Polda Metro Jaya memeriksa 83 orang terdiri dari pengemudi taksi dan ojek terkait unjuk rasa anarki saat menolak aplikasi transportasi online pada hari Selasa.
Sebanyak 83 orang pengemudi taksi dan pengemudi ojek ini diperiksa di Mapolda Metro Jaya.
Untuk mencegah aksi susulan, Polda Metro Jaya akan bertemu dengan pengelola angkutan umum online dan pengelola taksi di Mapolda Metro Jaya malam ini.
Polda Metro Jaya akan berperan sebagai mediator dan fasilitator perdamaian antara keduanya.
Bukan kecolongan, jadi mereka tidak bersepakat dengan baik.
Karena sudah tiga kali kita melakukan rapat dengan mereka.
Sudah memberikan, sudah bersepakat bahwa di dua titik dia akan melaksanakan demo, di situlah konsentrasi kita untuk mengamankan.
Ternyata pada titik start pemberangkatan dia sudah brutal, tidak sesuai dengan komitmen gitu.
Walaupun brutalnya masih batas-batas toleransi karena masih bisa kita antisipasi dengan baik.
Karena tidak melebar, tidak meluas.
Buktinya antisipasi dengan baik, mereka juga akhirnya akan tertib kembali.
Dan kita sudah amankan sebanyak 83 orang dan saat ini sedang kita lakukan.